Masih terkait kepulangan Rizieq Shihab, sementara itu Kepolisian Daerah Metro Jaya menyatakan kepulangan Rizieq Shihab pada Rabu hari ini belum tentu benar.
Ya, pihak kepolisian ini juga sudah mengimbau masyarakat agar tidak mengerahkan massa ke Bandara Soekarno-Hatta terkait dengan rencana kepulangan pemimpin FPI tersebut.
Kepala Bidang Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan tidak dapat memastikan Rizik akan kembali ke tanah air pada 21 Februari.
Ia mengungkapkan pihaknya juga belum menerima informasi resmi dari intelijen mengenai kepulangan pemimpin FPI itu.
Sebelumnya kuasa hukum Rizik, Kapitera Ampera juga mengatakan Rizik tidak jadi pulang pada 21 Februari.
Kendati demikian, jika ada informasi yang bersangkutan pulang, Polri akan menyiapkan pasukan untuk pengamanan mengingat adanya pengerahan massa ke Bandara Soekarno-Hatta.
Pihak kepolisian menyebut tidak mau berandai-andai apakah akan langsung melakukan penangkapan atau tidak.
Karena kabar kepulangan Rizik masih belum jelas.
Itu dibantah ya, ada beberapa yang dari pengacaranya sudah membantah juga ya, bahwa tidak terjadi, tidak akan pulang untuk tanggal 21, itu di situ ya. Dan apabila misalnya pulang ya kita tetap mempersiapkan pola pengamanan kita. Tetapi dari informasi yang kita dapatkan untuk tanggal 21 tidak akan datang ke Indonesia. Untuk mengetahui perkembangan kedatangan Rizieq Shihab ke tanah air, sudah ada rekan kami dari Raff Raff Kahfi, produser lapangan CNN Indonesia yang langsung dari Bandara Soekarno-Hatta.
Selamat pagi Raff Raff, bagaimana pantauan Anda di Bandara Soekarno-Hatta melihat jadwal kedatangan juga pesawat dari Arab Saudi ke Indonesia?
Apakah sudah ada kepastian Rizik Sihab ini akan mendarat pagi ini dari Arab Saudi di Bandara Soekarno-Hatta?
Selamat pagi Lady dan juga Aldi, betul sekali.
Bahwa dari informasi yang beredar, Imam Besar Front Pembela Islam Habib Rizieq Shihab dikabarkan bahwa pada tanggal 21 Februari saat ini akan kembali ke Indonesia.
Namun kami masih tetap akan terus mencari informasi kebenarannya.
Apakah benar Habib Rizieq yang juga tersangka kasus pornografi atau cat mesum ini akan kembali dan pulang ke Indonesia?
Mengingat bahwa sebelumnya pada akhir tahun yang lalu, tepatnya pada tanggal
November 2017, isu kepulangan Habib Rizik Sihab ini juga berhembus kencang di tanah air.
Namun hasilnya bahwa Habib Rizik tidak kembali ke Indonesia.
Nah, kami akan mencari tahu apakah nanti betul bahwa Habib Rizieq akan kembali ke Indonesia.
Mengingat sudah beredar di beberapa media massa terkait masalah tiket kepulangan Habib Rizieq yang nantinya sekitar pukul 9 yang dari Arab Saudi.
Dan kami masih tetap akan mencari informasi.
Namun untuk jaga-jaga saja, Aldi dan juga Lady, pihak dari TNI, Polri dan juga Aviation Security ini.
Menempatkan tim gabungan yang berjumlah sekitar 2.000 orang di 10 titik baik dari arah Jakarta maupun juga dari Tangerang.
Untuk mengantisipasi adanya kemungkinan hal-hal yang tidak diinginkan.
Mengingat bahwa Bandara Soekarno-Hatta ini merupakan pintu masuk ke Indonesia.
Di mana diharapkan bahwa pelayanan yang nantinya akan diberikan oleh pihak bandara ini tidak terganggu begitu.
Namun dari pihak Menko Polhukam sendiri dan juga dari pihak kepolisian sendiri muncul juga spekulasi bahwa Habib Rizik Sihab ini tidak akan pulang ke tanah air.
Yang dari Tanah Suci Mekah ke Indonesia pada hari ini.
Nah, kesimpang siuran ini masih tetap terus berlangsung.
Mengingat bahwa kami juga masih belum memiliki informasi apakah nantinya dari pihak bandara sendiri yang kami mencoba hubungi dari pihak Garuda Indonesia.
Dan juga pihak dari Bandara Soekarno-Hatta sendiri belum memberikan konfirmasi terkait adanya nama Habib Rizik Sihab dalam manifest yang ada di penerbangan dari Arab Saudi menuju ke Indonesia.
Baik, Raff Raff, terima kasih untuk informasi Anda.
Kami akan kembali memantau informasi terbaru dari Anda dari kawasan Bandara Soekarno-Hatta.
Raff Raff Kaffi, produser lapangan CNN Indonesia.